Bagi banyak orang, makanan bersantan merupakan hal yang tidak terpisahkan ketika merayakan Idul Fitri bersama keluarga.

Masakan. Santan murni dapat menurunkan kadar kolesterol LDL, trigliserida, sehingga dapat mengurangi resiko penyakit jantung.
Konsumsi santan murni yang benar adalah 1 sendok makan.
Jika sudah terlanjur mengkonsumsi banyak santan, kombinasikan dengan makanan sehat seperti buah dan sayuran.
Jadi supaya kita sehat pada saat Idul Fitri, terus lambung tidak kaget juga ya.
Makan yang penuh dengan lemak itu kan santan penuh dengan lemak.
Yang pertama kita sarapannya sarapan sehat dulu, buah-buahan.
Pertama kita tingkatkan, jadi pada saat cemilan, sediakannya cemilannya buah-buahan yang tinggi.
Apel, pir, semangka, buah naga, pokoknya buah-buahan yang bervariasi.
Lalu kita bisa memodifikasi awal pakai makanan seperti itu dulu, nanti baru kita coba makanan yang ada opornya, ada ketupatnya, rendangnya.
Dengan porsi cukup, jangan berlebihan. Jadi jangan sampai 2 kali lipatnya.
Lalu nanti pada saat makan siang dan makan malam, makan yang tinggi.
Diserahkan pola sehat.
Dan seimbang. Jadi jangan 3 kali 3 kali makannya makan yang mengandung santan tiga-tiganya.
Lalu yang ketiga adalah sediakan cemilan sehat.
Kacang-kacangan, terus buah-buahan tadi, dan diimbangi dengan juga minuman yang sehat.
Segala yang berlebihan memang tidak baik.
Agar kita dapat menjaga kesehatan, konsumsilah makanan dengan bijak dan tidak berlebihan.
Randy Putrama, Endra Rizaldi, Jakarta.